Seekor ular sanca sepanjang 5 meter memasuki rumah warga di kawasan Pademangan Utara, Jakarta.
Sementara itu warga menemukan seekor buaya muara di pinggiran Sungai Cisadane, Tangerang.
Warga Pademangan Barat, Jakarta Utara dihebohkan oleh penemuan ular sanca kembang sepanjang 5 meter.
Yang masuk ke kamar salah satu rumah warga.
Ahmad Ridwan, pemilik rumah, terkejut ketika hendak masuk kamar dan mendapati seekor ular besar di dalamnya.
Ridwan yang panik kemudian meminta bantuan kepada warga untuk menangkapnya.
Warga pun sempat kesulitan menangkap ular ini.
Menurut salah seorang warga, ular liar sering masuk ke rumah warga di wilayah ini.
Wilayah Pademangan diketahui dahulu merupakan rawa yang sekarang banyak didirikan rumah panggung semi permanen.
Sering banget. Ini kan daerahnya posisinya dulunya rawa.
Dulunya rawa.
Begitu dibikin rumah-rumah ya, Pak?
Rumah-rumah panggung tiba-tiba mungkin dia ngelayap ke atas gitu kali ya.
Sekarang waktunya menikmati hidup.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc.
Untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.